Kita ke sorotan lainnya, Bupati Sidoarjo Ahmad Muhdlor Ali ditahan KPK sebagai tersangka dugaan korupsi pemotongan insentif pegawai di lingkungan Badan Pelayanan Pajak Daerah Kabupaten Sidoarjo.
Mudor Ali ditahan usai menjalani pemeriksaan di KPK.
Dalam kasusnya, Mudor ini diduga melakukan korupsi, memotong dana insentif pajak ASN di BPPD Sidoarjo.
Nilai pungli sebagai bukti permulaan khusus tahun 2023 mencapai 2,7 triliun rupiah.
KPK menetapkan Muhdlor ini sebagai tersangka setelah menggelar ekspos dari hasil operasi tangkap tangan yang dilakukan pada Januari 2024 lalu.
Dalam OTT tersebut, KPK menangkap belasan orang termasuk sanak keluarga Ahmad Muhdlor.
AMA, atau saya baca saja satu kaligus yang lanjut sebagai AMA, Bupati Kabupaten Sidoarjo.
Yang berikut, konstruksi perkara diduga telah terjadi.
Dalam jabatan selaku Bupati Kabupaten Sidoarjo.
AMA memiliki kewenangan di antaranya mengatur penghargaan atas kinerja tertentu.
Dalam melaksanakan pemungutan pajak dan retribusi di lingkungan kabupaten.
Pemerintah Kabupaten Sidoarjo tentunya.